Sekitar satu bulan lagi, migrasi TV analog ke digital atau analog switch off akan dilakukan.
Siaran TV analog akan mulai dimatikan pada 30 April 2022 mendatang.
Proses peralihan siaran TV analog ke siaran TV digital akan dibagi tiga tahap.
Tahap 1 dimulai pada 30 April 2022, tahap 2 pada 25 Agustus 2022, dan tahap 3 pada 2 November 2022.
Untuk bermigrasi menikmati siaran TV analog ke TV digital diperlukan set-top box.
Kemenkominfo mengimbau masyarakat agar segera menyiapkan alat tersebut.
Sementara bagi rumah tangga miskin akan diberikan bantuan set-top box dengan syarat terdaftar di data terpadu kesejahteraan sosial Kemensos.
Set top box ini untuk gratis ke masyarakat Indonesia, jumlahnya sekitar 6,7 juta keluarga miskin.
Itu datanya berdasarkan
DTKS, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial.
Program migrasi TV digital diklaim dapat mendorong masyarakat untuk semakin produktif dengan memanfaatkan akses layanan internet.
Selain itu, migrasi TV digital dapat memberikan layanan siaran yang beragam.
Dua buat TV sendiri, nah ini yang menarik.
Jadi TV akan semakin banyak.
Kalau sekarang kita paling menonton 20 TV secara nasional ya atau berjaringan, nanti itu bisa lebih 3 kali lipatnya.
Bahkan bisa berkembang lebih banyak.
Dan TV-TV itu mengambil segmentasi tertentu.
Webinar migrasi TV digital bertajuk Harsiarnas sebagai momentum untuk mendorong masyarakat beralih ke siaran TV digital ini.
Digelar di salah satu hotel di Bandung, Senin 28 Maret 2022.
Kegiatan ini merupakan bagian dari rangkaian peringatan Hari Penyiaran Nasional yang puncaknya akan digelar pada 1 April mendatang.
Zai Ul Haq, Rizky Rahadian, Bandung.